Seorang supir bus Transjakarta menggagalkan percobaan bunuh diri seorang wanita.
Di Jalan Layang Jembatan 3, Penjaringan, Jakarta Utara hari Selasa.
Aksi tersebut terekam dari kamera pengawas yang ada di dalam bus.
Aksi heroiknya juga direkam oleh ponsel warga saat detik-detik sang sopir bus.
Menyelamatkan seorang perempuan yang ingin melakukan bunuh diri.
Meloncat dari atas jalan layang.
Beruntung aksi tersebut dapat digagalkan.
Sang sopir pun langsung membawanya ke pos polisi terdekat.
Kini perempuan yang hendak melakukan aksi bunuh diri tersebut diketahui sudah kembali ke rumahnya.
Tapi sekarang sudah selesai.
Masalahnya. Alhamdulillah udah selesai. Jadi ngumpul bareng.
Lagi. Tadi ada orang lagi nyuci, lakinya juga lagi ngamen.
Perum PPD Jumat pagi memberikan apresiasi.
Kepada Hairun, sopir bus Transjakarta yang melakukan aksi heroik tersebut.
Khairun mengatakan pada saat kejadian dirinya mencoba untuk merayu korban.
Dengan menunjuk ke penumpang Transjakarta.
Saat korban menengok ke arah penumpang, saat itulah Hairun menyelamatkan korban.
Dan dibawa masuk ke bus Transjakarta.
Saya coba bohongin dia dengan saya menunjuk ke bagian penumpang saya, itu dek.
Saya banyak lihat.
Kamu loh. Dan saat itu juga.
Dia menengok ke kiri.
Akhirnya saya mencoba untuk merangkul dia.
Dan selesai akhirnya selamat.
Sebagai bentuk apresiasi, perusahaan memberikan penghargaan dan emas seberat 5 gram kepada Hairun.
Tim Liputan CNN Indonesia.